Dan kita akan langsung berusaha untuk menghubungi produser lapangan CNN Indonesia Arven Kennedy.
Yang saat ini berada di Jambi untuk memantau peristiwa pendaratan darurat helikopter yang ditumpangi oleh Kapolda Jambi.
Beserta dengan rombongan Kapolda Jambi Irjen Rusdi Hartono beserta rombongan dikabarkan ini helikopternya mendarat secara darurat di sebuah bukit Tamiya Muara Amat Kerinci Jambi.
Saya akan langsung sapa rekan saya, Arven Kennedy. Selamat sore, Arven.
Bagaimana proses evakuasi penyelamatan terhadap Kapolda Jambi dan rombongan, apakah sudah selesai dilakukan?
Ya, proses evakuasi terus dilakukan sejumlah petugas dari Basarnas, TNI, Polri, BPBD, dan masyarakat sekitar di lokasi TKP juga dikerahkan untuk meninjau, menuju.
Ke TKP. Medan yang sulit dijangkau, hutan belukar dan cuaca yang memang tidak memungkinkan hujan dan.
hutan belukar dan suaca yang memang tidak memungkinkan
Jadi masih berada di lokasi pendaratan darurat dan belum bisa dievakuasi ya?
Ya, belum bisa karena cuaca memang yang tidak memungkinkan untuk saat ini melalui udara.
Jadi evakuasi melalui jalur darat.
Oke, jumlah penumpangnya totalnya berapa, Arven?
Iya, selain Kapolda Jambi ada juga Dirkrim Um, Dir Pol Airut, terus Korspri satu orang, ajudan satu orang, dengan pilot satu orang.
Jadi 5 orang sementara ini.
Yang jumlah pastinya Kabid Humas tadi.
Sudah menyatakan belum, masih menunggu informasi dari sana, dari TKP.
Proses evakuasi akan dilakukan melalui jalur darat.
Tapi bagaimana dengan kondisinya?
Karena kami melihat rekaman video ataupun foto-foto dari kondisi para korban begitu ya.
Apakah kondisinya memang semuanya baik-baik saja atau bagaimana?
Terlukanya terluka berat atau terluka ringan?
Sudah dapat informasi, Arven?
Sampai saat ini informasi luka berat atau ringan belum dapat dipastikan.
Karena tadi sempat pihak dari tim evakuasi melakukan komunikasi dengan salah satu korban selamat.
Menyatakan mereka hanya menyatakan hanya mereka selamat semua.
Melalui HT yang bisa dihubungi.
Tapi itu putus lagi karena cuaca atau juga kondisi jarak yang susah ditempuh.
Oke, tapi bagaimana mereka bisa mengirimkan ini gambar gambar ini?
Karena kami kan mendapatkan gambar langsung kondisi korban.
Apakah itu memang dari tim SAR yang sudah sampai ke
Lokasi mereka atau dikirim melalui pesan WhatsApp atau bagaimana, Arven?
Ya, informasi awal gambar-gambar itu juga belum dipastikan oleh Kabid Humas kebenarannya.
Tetapi informasi dari TKP itu dikirim dari korban selamat sendiri.
Melalui anggota yang ada di TKP yang tidak.
Artinya di sekitar TKP yang jaraknya memang tidak jauh dari situ.
Berapa lama kalau evakuasi darat ini dilakukan?
Dari lokasi pendaratan darurat menuju ke kota Jambi.
Kalau melalui darat dari TKP ke Kota Jambi itu bisa butuh waktu melalui kendaraan roda 4 sekitar 10 sampai 12 jam.
Tetapi untuk menjangkau lokasi, petugas evakuasi harus menggunakan sepeda motor.
Oke, apakah dari tim evakuasi yang dikirimkan
Untuk menyelamatkan Kapolda Jambi bersama dengan rombongan ini ada tim kesehatan ataupun tim medis begitu?
Selain tim SAR?
Ya, tim evakuasi juga dilengkapi dengan tim medis dari Rumah Sakit Bhayangkara Jambi.
Dan juga dibantu dari TNI, dari tim kesehatan TNI.
Basarnas juga disiapkan ditambah satu orang petugas kesehatan.
Oke, Arven, saya ingin lebih dalam ya soal kronologinya ini bagaimana.
Sebetulnya ini peristiwanya kejadiannya jam berapa, kemudian pendaratan daruratnya ini pukul berapa,
Dan akhirnya sampai bisa mendapatkan informasi bahwa mereka mendarat darurat.
Bisa Anda ceritakan secara rinci kronologisnya sampai helikopternya Kapolda Jambi ini mendarat darurat di lokasi itu?
Helikopter ini berangkat dari Jambi diperkirakan sekitar jam 9 waktu Indonesia Barat.
Menuju Kerinci membuat rombongan untuk melakukan kunjungan kerja meresmikan gedung sentra pelayanan di Polres Kerinci.
Diperkirakan heli mendarat itu 10.30, tetapi laporan dari Polres Kerinci, heli juga belum tiba di sana.
Dan baru mendapat informasi sekitar pukul 11 waktu Indonesia Barat bahwasanya heli mendarat darurat di Bukit Tamia, Muara Emat, Kabupaten Kerinci.
Oke, apakah kemudian ini baru kejadian pertama yang terjadi adanya pendaratan darurat helikopter atau memang
Sebelumnya sudah pernah ada presiden ini, sudah pernah ada peristiwa ini?
Ya, kejadian ini baru kali ini terjadi dan memang saat ini, saat kejadian tadi memang cuaca yang sungguh ekstrim, hujan berkabut.
Dan juga sebelum berangkat juga suasana juga sudah mendung di Jambi.
Oke, jadi penyebabnya kemungkinan adalah cuaca ya, cuaca yang tidak begitu bagus begitu ya, pada saat take off dari Bandara Jambi menuju ke Kerinci.
Perkiraan sementara dari Kabid Humas menyatakan.

Kalau kita lihat kondisi helikopternya ini sepertinya hancur ya.
Apakah ada penjelasan begitu dari Kabid Humas Polda Jambi? Bagaimana mereka bisa setelah mendarat darurat kemudian menyelamatkan diri?
Karena kalau dilihat helikopternya ini, helikopternya rusak hancur begitu, Arven.
Iya, Kabid Humas Polda Jambi belum mau memberi keterangan pasti karena tim evakuasi belum sampai ke lokasi.
Titik lokasi terjadinya heli mendarat darurat ini.
Oke, baik, kita nanti akan mengupdate informasi dengan produser lapangan CNN Indonesia.
Arven Kennedy untuk mengetahui bagaimana kondisi dari Kapolda Jambi.
Dan juga rombongan yang helikopternya ini mendarat darurat ya.
Di sebuah lokasi di Bukit Tamia, Muara Emat, Kerinci, Jambi.
Nanti kita akan tanya lagi kalau sudah ada informasi tambahan.
Arven, terima kasih atas informasi yang tadi Anda sampaikan.
Selamat bertugas kembali.